Karo Penmas Polri Brigjen Polisi Awi Setiono mengatakan
Status tiga petinggi Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI.
Yang ditangkap adalah sebagai tersangka.
Ketiga orang yang ditangkap Bareskrim Polri itu adalah
Syahganda Nainggolan, Anton Permana, dan Jumhur Hidayat.
Awi Setiono menyatakan Polri akan segera merilis detail.
Kasus penangkapan terhadap tiga aktivis kami tersebut. Atau secara dengan alasan subjektif.
Maupun objektif adalah hak prerogatif dari penyidik, ya, masalah para tersangka ditahan ya. Terkait dengan detailnya, dalam waktu dekat nanti akan dilakukan rilis, tentunya kita hormatin semua apa yang telah dikerjakan oleh penyidik, kita sama-sama tunggu nanti rilisnya akan kita sampaikan.
Kepada rekan-rekan. 8 orang petinggi Koalisi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI.
Ditangkap oleh tim Siber Mabes Polri dan Polda Sumatera Utara di sejumlah lokasi.
Delapan petinggi kami tersebut ditangkap terkait dugaan provokasi aksi.
Demo tolak RUU Cipta Kerja.
Jumat lalu, polisi menangkap Khairi Amri dari lokasi unjuk rasa.
Di kawasan DPRD Sumatera Utara.
Polisi menyebut Khairi ditangkap atas dugaan terlibat unjuk rasa.
Yang berakhir ricuh di DPRD Sumatera Utara.
Video penangkapan Khairi Amri juga beredar di sejumlah media daring.
Namun keluarga diwakili oleh tim kuasa hukum menyayangkan.
Sangkaan atas Khairi Amri belakangan berubah menjadi pelanggaran.
Atas Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Tidak hanya Ketua KAMI Medan, kepolisian juga melakukan penangkapan.
Atas anggota kami, Syahganda Nainggolan.
Syahganda diamankan dari kediamannya di
Jawa Barat, Selasa 13 Oktober.
Syahganda diduga terlibat tindak pidana pelanggaran Undang-Undang ITE.
Diketahui Syahganda Nainggolan terakhir mencuit perihal
Menteri Pertahanan RI Prabowo Subianto yang mengatakan.
Kisruh penolakan RUU Cipta Kerja berasal dari berita bohong.
Atau hoax dari pihak asing.
Sementara itu, polisi membenarkan telah menangkap.
Delapan petinggi Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia, KAMI.
Penangkapan ke-8 orang tersebut terkait dugaan provokasi.
Aksi demo tolak RUU Cipta Kerja.
Memang ada beberapa hari ini tim siber Bareskrim Polri.
Maupun tim siber Polda Sumatera Utara telah melakukan penangkapan.
Terkait dengan demo Omnibus Law mulai dari tanggal 8 kemarin.
Yang kita sama-sama tahu kejadiannya.
Dan secara berturut-turut mulai tanggal 9 sampai dengan hari ini tanggal

Telah melakukan beberapa kali penangkapan.
Terkait penangkapan 8 petinggi kami.
Ketua Komite Eksekutif Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia.
Atau kami, Ahmad Yani, menegaskan kami bukan organisasi penghasut.
Bukan organisasi penghasut atau untuk menunggangi.
Bahwa kami ini memang lahir dalam rangka untuk meluruskan kiblat bangsa.
Oleh karenanya kami ini adalah bertemunya gagasan dan ide.
Dan juga di daerah-daerah kami itu tidak hubungannya struktural.
Hubungannya adalah jejaring.
Pak Gatot sudah mengatakan nggak ada masalah, kita jalanin saja.
Yang penting kan prinsip kita bahwa kita tidak menjual negara ini.
Ahmad Yani menambahkan, kami masih mempelajari substansi konten.
Atau cuitan di media sosial yang membuat rekan-rekannya.
Khususnya Syahganda Nainggolan dijerat Undang-Undang ITE.
Hingga kini dari 8 yang ditangkap, 5 telah ditahan.
Sedangkan tiga lainnya masih diperiksa 1 kali 24 jam.
Tim Liputan CNN Indonesia. Penangkapan sejumlah pegiat.

Menyesatkan publik di tanah air. Itu satu. Yang kedua, Reinhard harus mesti paham dan mengerti bahwa di Republik Indonesia ini Undang-Undang Dasar.

Jadi ini tugas polisi sesuai dengan perintah undang-undang.
Tapi apakah sikap istana sepakat atau mendukung kemudian penangkapan?
Yang dilakukan terhadap sejumlah.
Orang ini yang saat ini adalah aktivis atau pihak-pihak yang tergabung dalam KAMI, Bang Abalin?
Presiden Jokowi sekali-kali mengatakan bahwa dalam hal demokrasi.
Dalam hal menghormati hak hak demokrasi.
Setiap orang memiliki hak dan kewenangan untuk mengemukakan pendapat.
Dia berkumpul dan berserikat berdasarkan pasal 28 Undang-Undang Dasar 1945.
Turunannya adalah Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1999.
Yang menjelaskan tentang tata cara orang mengemukakan pendapat di depan publik.
Bahwa di luar itu terkait dengan konten kemudian dinilai.
Kan bukan kita yang menilai.
Bagi Presiden Jokowi, apa yang tidak dituduhkan kepada Presiden?
Dibully dengan berbagai macam diksi dan narasinya.
Presiden Jokowi selalu mengatakan bahwa ini adalah alam demokrasi.
Mari kita boleh mengemukakan pikiran pendapat.
Asal jangan mencacimaki, jangan mencederai, jangan menghujat.
Jangan mengkafir-kafirkan orang.
Di negeri ini tidak boleh ada seperti begitu.
Dan itu yang memiliki kewenangan.
Hak otoritas tertinggi untuk menilai.
Itu terhadap siapa melakukan pelanggaran atas ketentuan hukum dan perundang-undangan.
Termasuk informasi dan transaksi elektronik adalah polisi dalam hal ini.
Bang Ngabalin tahan di situ.
Kami sudah bergabung.
Ada Bang Ubedillah Badrun, tim pakar dari kami.
Bang Ubedillah, selamat malam Bang.
Selamat malam, kabar baik, Mas.
Bang Ubedillah Badrun, saya akan langsung konfirmasi.
Kalau melihat hasil rilis dari pihak kepolisian ya.
Coba kita dengarkan terlebih dahulu deh.
Apa kemudian keterangan dari pihak kepolisian terkait dengan penangkapan sejumlah pegiat kami?
Pasca aksi demo soal RUU Cipta Kerja?
Yang bersangkutan petinggi organisasi apa?
Tapi yang jelas adalah peristiwa pidananya.
Saya.
Sampaikan tadi bahwasanya nanti akan dirilis secara khusus.
Tapi yang jelas rekan-rekan sudah bisa mencatat garis besarnya.
Bahwa itu tadi memberikan informasi yang membuat rasa kebencian dan permusuhan terhadap individu atau kelompok berdasarkan SARA.
Penghasutan tentang apa?
Ya tadi penghasutan tentang pelaksanaan.
Demo Omnibus Law yang berakibat anarkis.
Di sana memang terkait dengan percakapannya di medsos.
Itu termasuk salah satu menjadi barang bukti.
Baik, Bang Ubedillah, benarkah ada kami di balik aksi kericuhan?
Demonstrasi RUU Cipta Kerja kemarin, Bang Ubed?
Cara kita untuk melihat apa yang terjadi di dalam.
Demonstrasi menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja itu.
Tidak bisa dengan kacamata tunggal bahwa setiap kali yang protes adalah kelompok oposisi dan selalu dikaitkan dengan kami.
Karena problemnya kompleks dan yang melakukan kritik itu tidak berwajah tunggal.
Dan tidak dalam satu.
Pemikiran.
Tidak dalam satu mazhab pemikiran politik.
Kita sangat mudah kok melihatnya.
Siapa saja sih yang menolak undang-undang Omnibus Law?
Misalnya saya sebutkan ormas terbesar.
Kemudian bahkan Majelis Ulama Indonesia.
Kemudian baru ada kami di situ.
Kemudian dosen-dosen aliansi akademisi.
Kemudian kelompok kelompok civil society yang lain, NGO dan lain-lain.
Nah, kalau kemudian semua dikait-kaitkan.
Maka kesimpulan analisis yang dikemukakan oleh aparat atau elit politik berkuasa.
Karena yang mendorong untuk melakukan protes.
Itu yang tadi saya sebutkan.
Semua banyak kalangan yang kemudian menyatakan protes.
Kalau kemudian kami yang dituduh misalnya sebagai aktor dari gerakan 8 Oktober kemarin.
Bahwa menolak Omnibus Law itu adalah penolakan kolektif.
Dari semua elemen bangsa yang ada di republik ini. Yang
Yang merasakan bahwa proses proses pembentukan undang undang itu tidak.
Tidak memegang prinsip-prinsip apa yang disebut dengan dalam open government.
Di antara adalah prinsip partisipasi, prinsip transparansi.
Itu kan gagal ditunjukkan oleh DPR dan gagal ditunjukkan oleh pemerintah.
Akibatnya kan kemudian menimbulkan penolakan.
Jadi tidak bisa lalu serta-merta dengan mudah mengaitkan dengan kami.
Kami itu organisasi komunitas yang baru berdiri.
Lalu.
Kemudian sampai sebesar itu seluruh Indonesia bergerak kok.
Meskipun nama-nama yang ditangkap ini tercatat sebagai organisasi pengurus ya.
Atau bagian dari kami. Apa tanggapan Anda soal itu?
Ya, itu bisa saja tafsirnya menjadi dua. Bisa.
Kebetulan yang terpantau adalah anggota kami.
Yang kedua bisa juga ditafsirkan.
Itu sudah by design untuk menjadikan dia sebagai target.
Orang orang aktif itu sebagai target.
By design oleh siapa, Bang Ubedillah?
Di media sosial itu tidak hanya mereka, Mas.
Ada yang lebih keras dari mereka di media sosial.
Tapi kenapa kemudian teman teman yang dijadikan sebagai objek atau sasaran?
Jadi saya kira mari kita dudukan perkara ini secara objektif.
Secara saintifik pendekatannya.
Jadi bukan dengan pendekatan yang sifatnya politik apa ya, politik blocking begitu.
Yang kemudian membuat posisi kami itu sebagai objek sasaran dari kekuasaan.
Saya kira dudukan perkaranya secara dalam meja kebenaran lah.
Meja keadilan, bukan dalam meja kepentingan.
By design yang Anda maksud, Bang Ubedillah,
By design oleh siapa?
Ya oleh siapa yang mentargetkan misalnya Sagan dan Nainggolan akan ditangkap?
Siapa yang menargetkan Jumhur Hidayat akan ditangkap?
Siapa teman-teman yang lain kemudian jadi ditangkap?
Ya tanyakan kepada mereka.
Apakah itu betul sebagai target sasaran atau memang ada bukti material.
Nah, penangkapan itu kan harus ada.
Ada alat bukti yang menunjukkan tanda tanda bahwa dia melakukan pelanggaran.
Kalau saya cermati sih ya kita perlu uji itu.
Apakah kepolisian sudah cukup bukti untuk menangkap seseorang hanya karena membaca di Twitter misalnya?
Itu kan perlu didiskusikan.
Nah, soal by design ini saya akan tanya ke Bang Ngabalin.
Tapi usai jeda Bang Abalin, silakan direspon.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast. Saya akan langsung ke Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Bang Abalin, tokoh-tokoh yang ditangkap ini kita kenal sebagai orang-orang yang cukup kritis, kritik sangat.
Sangat kritis terhadap Presiden Joko Widodo.
Soal by design tadi yang disampaikan oleh Bang Ubedillah Badrun, apa tanggapan Anda, Bang Abalin?
Ya, yang pertama mesti kita sepakat dulu.
Kita sepakat dulu bahwa polisi adalah bayangkara negara.
Secara profesional mereka bekerja, kemudian berdasarkan ketentuan hukum dan perundang undangan yang berlaku.
Jadi kalau UB menyebutkan begitu, saya khawatir nanti polisinya bisa tersinggung kalau polisi by design untuk menangkap para tokoh-tokoh yang apa namanya.
Pejuang-pejuang demokrasi itu.
Makanya kan dari awal saya bilang bahwa setiap orang memiliki kebebasan dalam mengemukakan pendapat.
Tetapi tata cara dalam menyampaikan pendapat, kemudian tidak mengganggu orang lain dan lain-lain.
Yang punya penilaian dan kemampuan itu adalah polisi.
Dan saya hakul yakin tidak mungkin by design.
Tidak mungkin by design terhadap orang-orang yang dilakukan oleh kepolisian negara. Itu satu.
Kemudian yang kedua.
Mungkin begini, kalau bisa dilihat bahwa dalam posisi seperti hari ini.
Kan kalau tadi Ub menyebutkan bahwa soal bukti kemudian bisa menakar seberapa jauh.
Di mana tingkat alat bukti. Kan bukan di CNN ukurannya.
Di tempatnya kan di pengadilan, di mahkamah kalau itu bisa sampai di pengadilan kan.
Nanti di pengadilan baru ada barang bukti, kemudian ada jaksa selaku penuntut umum, ada hakim, ada pembela.
Ada pengacara dan lain-lain.
Jadi saya ingin mengatakan bahwa tidak mungkin polisi melakukan satu tindakan terkait dengan apa yang terjadi hari ini.
Kemudian suka polisi, kemudian polisi mendesain itu.
Saya kira itu tuduhan yang bisa menyesatkan publik.
Saya tidak setuju itu pernyataan.
Bang Abalin dan juga Bang Obedillah, coba kita dengarkan dulu.
Kita sempat ada record juga pernyataan Pak Mahfud MD beberapa saat yang lalu.
Minggu lalu ini ya terkait sikap pemerintah terhadap demonstrasi RUU Cipta Kerja.
Kita dengarkan berikut ini.
Sekali lagi, pemerintah akan bersikap tegas dan melakukan proses hukum terhadap semua pelaku dan aktor yang menunggangi atas aksi-aksi anarkis yang sudah berbentuk tindakan kriminal.
Saya ulangi, 7.
Sekali lagi, pemerintah akan bersikap tegas dan melakukan proses hukum terhadap semua pelaku dan aktor yang menunggangi atas aksi-aksi anarkis yang sudah berbentuk tindakan kriminal.
Ya, Bang Abalin, dua kali Pak Menko Polhukam menegaskan pemerintah akan bersikap tegas dan melakukan proses hukum terhadap semua pelaku dan aktor yang menunggangi atas aksi-aksi anarkis yang berbentuk tindakan kriminal.
Apakah kemudian yang dimaksud pemerintah juga adalah bagian dari yang ditangkap hari ini?
Iya, kan yang dilihat, coba lihat itu.
Mereka yang membakar halte, mereka yang merusak sarana prasarana umum, sarana publik, yang bentuk kepada anarkis, kriminal, dan lain-lain.
Kan dibiarkan saja itu.
Kalau pemerintah.
Kalau Menko Polhukam menyebutkan ada pihak-pihak yang menunggangi.
Nanti di pengadilan.
Jangankan Pak Menko-nya, Presiden juga maupun siapa saja di negeri ini kan ada kesetaraan hukum di negeri ini.
Jadi maksud saya adalah di pengadilan, di mahkamah itu tempatnya.
Di pengadilanlah orang itu bisa diukur, ditimbang karena ada hakim.
Setiap orang bisa membela diri karena ada pengacara di sana, ada jaksa penuntut umum.
Jadi, tetapi kalau masa sih ada orang yang melakukan anarkis, ada orang yang melakukan kriminal.
Sejak kapan pemerintah melarang orang menyampaikan pendapat depan publik?
Sejak kapan ada larangan? Sejak kapan ada penangkapan orang?
Kecuali terkait dengan kriminal dan anarkisme.
Anda melihat kalau Bang Syahganda Nainggolan dan kawan-kawan kami ini melakukan kriminal juga, Bang Abalin?
No, saya bukan punya kewenangan di situ.
Karena itu pasti punya kewenangan polisi.
Sebagai warga negara Indonesia dan seluruh rakyat Indonesia mesti percaya dengan polisi Republik Indonesia.
Kalau kita nggak percaya dengan polisi sebagai penegak hukum dan penjaga keamanan, ya kira-kira kita mau percaya siapa lagi?
Oke, baik. Saya ke Bang Ubedillah.
Bang Ubedillah, sebelum ke Anda, kita coba tampilkan apa pernyataan dari pihak kepolisian ya.
Pak Awi, ini terkait dengan demo Omnibus Law yang berakhir anarkis.
Ini pernyataan dari Pak Awi sendiri.
Patut diduga mereka-mereka itu tadi memberikan informasi yang menyesatkan, berbau sara dan penghasutan-penghasutan itu.
Kalau rekan-rekan ingin membaca WA-nya ngeri.
Nah, ini kita tampilkan grafisnya seperti apa.
Jadi abang-abang sekalian mendengarkan saja.
Pantas di lapangan terjadi anarki sehingga masyarakat yang mohon maaf tidak paham betul akan tersulut ketika direncanakan sedemikian rupa untuk membawa ini itu untuk melakukan perusakan semua terpapar jelas.
Bang Ubedillah Badrun, apakah di WhatsApp tersebut adalah yang dimaksud adalah ada terjadi pembicaraan di WhatsApp grup-grup di organisasi kami, Bang Ubed?
Ya, saya kira kami itu komunitas yang kelompok intelektual.
Para akademisi yang pendekatannya saintifik.
Dan kalau melihat data dari kami,
Maka lihatlah apa yang resmi disampaikan oleh presidium kami.
Bukan oleh WhatsApp yang beredar tidak tanggung jawab.
Jadi mesti melihat secara resmi apa yang disampaikan oleh Kemenag.
Kemudian saya kira yang tadi perlu saya sampaikan.
Bahwa ungkapan terhadap aktivis kami itu.
Kalau kita merujukan pada undang-undang.
Dan kita mudah misalnya di pasal 1 angka.
20 itu kemudian di pasal 17 itu disebutkan bahwa penangkapan itu dipersyaratkan harus adanya minimal dua.
Alat bukti itu apa?
Apa? Dan kepolisian belum menjelaskan itu.
Nah, ini yang saya kira jadi persoalan.
Di antara alat bukti yang cukup itu.
Kalau menurut tafsir dari keputusan Mahkamah Konstitusi.
Putusan nomor 27 tahun 2014.
Itu menyatakan bahwa frasa bukti permulaan itu adalah bukti permulaan yang
Dan bukti yang cukup itu sebagaimana ditentukan dalam pasal 1, angka 14, pasal 17, dan 21.
Ayat 1 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81 tentang hukum acara pidana.
Jadi sepanjang tidak dimaknai bahwa bukti permulaan yang cukup.
Bukti yang cukup adalah minimal dua alat bukti yang termuat dalam pasal 180.
Yang isinya alat bukti itu yaitu di antaranya adalah keterangan saksi dan keterangan ahli.
Jadi tidak bisa menangkap.
Sembarangan seseorang lebih dari 24 jam tanpa dua alat bukti. Ini.
Ini persoalan serius menurut saya.
Kemudian dari itu kita bisa mempertanyakan.
Apakah minimal dua alat bukti itu sudah diperoleh oleh penyidik?
Dan perlu diketahui sprindiknya itu diterbitkan sehari setelah laporan.
Jadi ini juga ada keanehan-keanehan yang kita sebagai akademisi perlu bertanya gitu.
Mengapa secepat itu?
Kan itu tanda tanya besar.
Nah, oleh karena itu, ya kami melihat ini ada kejanggalan dalam penangkapan. Ya.
Apakah yang bersangkutan memenuhi unsur, apalagi dituduhkan misalnya membuat keonaran.
Apa buktinya bahwa itu menimbulkan keonaran, menumbuhkan kebencian, permusuhan, dan lain-lain.
Kapan dan di mana?
Ini kan pertanyaan yang serius.
Kalau tuduhannya adalah menimbulkan tuduhan, tindakan tidak karena provokasi seorang Sagana.
Saya kira tidak bisa.
Kita mesti yakini bahwa cukup bukti.
Dijadikan sebagai alat bukti. Jadi tidak dapat dibenarkan adanya penafsiran apa namanya sepihak.
Ya, perlu ada penjelasan tentang apa yang dimaksud dengan narasi menumbuhkan kebencian dan lain-lain.
Jadi saya kira itu.
Itu kalau kita lihat pasal pasal lain akan.
Kita banyak pertanyaan-pertanyaan.
Membuat kita tanda tanya besar.
Mengapa ini?
Jadi saya kira itu.
Apalagi misalnya undang-undang ITE misalnya. Yang
Itu sering dikritik oleh.
Para ahli hukum sebagai
Pasal ini kan juga persoalan. Karena apa yang dimaksud dengan
Penodaan.
Yang
Nainggolan.
Dan lain-lain. Itu kan sangat.
Bang Ubedillah, sambil kemudian ini kita.
Bang, ini agak teknis karena tampaknya suara Anda agak jauh dari kami.
Jadi mungkin bisa didekatkan mikrofonnya di dekat mulutnya Bang Ubedillah.
Sambil kita break terlebih dahulu ya, Bang Ubed dan juga Bang Abalin.
Nanti saya akan tanya juga ke Bang Ube soal apakah kemudian dari semua apa yang terjadi ini.
Anda melihat ada upaya pembungkaman dari pemerintah atau menakut-nakuti?
Seperti yang dinilai oleh sebagian pihak.
Ketika ada sebagian aktivis yang justru ditangkap pasca demonstrasi.
Kami akan membahasnya usai jeda berikut, tetap di CNN Indonesia News.
Oke, saya akan kembali ke Bang Ubedillah Badrun.
Bang, coba kita cek dulu sekaligus audionya Bang Ubedillah Badrun.
Cek dulu, Bang.
Oke, nah ini sudah oke nih Bang Obedillah Badrun.
Jadi begini, Bang.
Kalau tadi Anda mempertanyakan soal alat bukti ya.
Polisi kan sudah sebetulnya menyampaikan ada tangkapan layar percakapan WhatsApp group di media sosial.
Yang mengarah ke penghasutan sehingga terjadi aksi-aksi anarkis di sana.
Kalau Anda mempertanyakan itu, apakah Anda juga kemudian mempertanyakan sebetulnya ada apa di balik ini semuanya, Bang Obe?
Gini, itu kan dilihat korelasinya.
Apakah betul orang-orang bergerak itu karena hasutan? Kalau itu disebut sebagai hasutan ya.
Apakah betul orang-orang bergerak itu karena narasinya Syahganda Nainggolan? Berapa orang yang membaca Twitternya Syahganda Nainggolan?
Dan apakah betul orang melakukan tindakan kekerasan itu?
dan apakah betul orang yang melakukan tindakan bergerak itu adalah sesuai membaca narasinya sdn nenggolan
Halo? Iya.
Kami dengarkan Bang Ubedillah.
Saya kira itu argumen penting untuk kita bisa bertanya.
Melakukan apa betul apa yang dilakukan oleh Sarjana dan lagi mendorong melakukan.
Tindakan-tindakan.
Nah, itu perlu ditanya yang melakukan tindakan kekerasan, apakah betul setelah mendengar narasinya.
Cadangan. Itu kan kita tidak bisa memastikan.
Baik, saya ke Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Bang Abalin, ada tanggapan dari Anda, Bang Abalin?
Suara saya bisa didengar baik?
Tidak, kalau terkait dengan masalah alat bukti dan kenapa penangkapan dan segala macam itu bukan kewenangan saya dan bukan ranah ruang yang harus saya memberikan tanggapan.
Tetapi bahwa saya ingin mengatakan bahwa negara kita ini adalah negara.
yang menjunjung tinggi azas demokrasi, sehingga hal-hal yang terkait dengan bermacam-macam tuduhan kepada pemerintah terkait apakah itu menyangkut dengan masalah pembungkaman dan lain-lain sebagainya.
Saya kira tidak begitu pada alamat yang harus juga dituduhkan kepada pemerintah termasuk represif dan lain-lain.
Karena sekali lagi saya harus menegaskan bahwa.
Kepercayaan dan penghormatan kita kepada institusi negara, kepolisian negara adalah bagian daripada tanggung jawab warga negara.
Karena itulah semua yang tadi disampaikan oleh UB, saya kira itu menjadi nanti tempatnya bukan di sini.
Tempatnya bukan di CNN, bukan di Reinhardt, bukan di saya, bukan di publik.
Tapi tempatnya ada di pengadilan.
Oke, baik Bang Abalin, tapi banyak yang akhirnya menduga.
Banyak yang akhirnya menilai bahwa kok ini di era pemerintahan Presiden Joko Widodo begitu mudah penangkapan-penangkapan terjadi.
Pasca aksi demonstrasi misalnya atas nama Undang-Undang ITE. Ini kan kemudian dianggap pasal karet, Bang Abalin.
Ya bukan di pemerintahnya, undang-undangnya. Undang-undang kan kita sudah sepakat.
Undang undang itu menjadi satu keputusan.
Undang-undang itu bukan dibuat di pinggir jalan, undang-undang itu bukan dibuat di tempat-tempat.
undang undang itu adalah produk
Undang-undang itu adalah produk politik negara, ada di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Makanya ketika orang bicara tentang penolakan undang-undang Omnibus Law dan lain-lain sebagainya.
Iya, bisa Anda lakukan itu pada waktu dia berada dalam rancangan undang-undang.
Apalagi seperti ITE. Kenapa justru tuduhannya kepada pemerintah, kepada pemangku kuasa negara?
Saya kira sesuatu yang keliru dan ini tidak memberikan pembelajaran kepada publik, kepada masyarakat.
saya kira begitu oke

Itu sebabnya maka setiap orang memiliki hak dan kewenangan, memiliki kebebasan untuk bisa berpendapat.
berkumpul dan berserikat, menyampaikan lisan dan tulisan, tetapi tata caranya ada.
Dan karena itulah negara ini menyediakan apa yang disebut dengan Polri.
Polisi sebagai institusi negara yang mengawal jalannya, makanya dia disebut sebagai penegak hukum.
Kenapa kita tidak percaya dengan polisi? Bahwa ada nanti proses pengadilan, monggo tempatnya di sana.
Tidak dengan pemerintah.
Baik, Bang Obe, bisa mendengar Bang Obe?
Ya, silakan tanggapi Bang Ubedillah.
Saya kira pemerintah di Indonesia ini bukan menganut murni trias politika. Ya, kalau trias politika murni kan.
Of power. Tapi
Konsep negara kita ini lebih kepada pembagian kekuasaan.
Di mana hal yang sifatnya bukan pekerjaan eksekutif juga dikerjakan.
Ini unik untuk Indonesia.
Oleh karena itu di Indonesia ada namanya Menko Polhukam.
Dan juga Menko Polhukam ya.
Di situ kita bisa melihat ada Menteri Hukum dan HAM.
Kalau kemudian area yudikatif itu dipisah oleh kekuasaan, nggak perlu.
Ada Menteri Hukum.
Oleh karena itu, tidak bisa pemerintah lepas tanggung jawab dari praktek-praktek yang kemudian dinilai sebagai terjemahan dari pasal karet itu.
Jadi tentu saja Menko Polhukam berdialog dong dengan Menkumham.
Kumham berdialog juga dengan aparat penegak hukum.
Apa yang terjadi?
Jangan sampai kemudian melakukan upaya penangkapan secara hak.
Ya, tanpa kemudian secara sungguh-sungguh.
Betul-betul sesuai dengan undang-undang yang berlaku.
Nah, kalau kemudian tahu bahwa pemerintah itu ada pasal karet.
Ya ingatkan, jangan sering-sering menafsirkan pasal karet dalam menghadapi situasi sekarang.
Karena justru berdampak pada.
Yang negatif pada pemerintah.
Kepada pemerintah. Saya kira Indonesia mengalami situasi yang memburuk dari sisi demokrasi.
Seperti juga diungkapkan oleh The Economist misalnya.
Bahwa indeks demokrasi kita untuk
itu raksasa merah
nah kalau kemudian praktek praktek yang kemudian
Makanya di
Nah, kalau
Kemudian dengan mudah menangkap.
Dan itu bisa.
Bertentangan dengan prinsip prinsip demokrasi, kebebasan berpendapat dan lain-lain.
Itu akan membuat citra Indonesia ya makin buruk. Oke, baik. Nah, ketika kita makin memburuk,

Dijamin di Republik ini. Oke, Bang.

Tidak lepas.
Sangat bahwa ini urusan.
Penegak hukum. Ini urusan.
Negara.
Semua kita bertanggung jawab untuk menghadirkan satu tata kelola negara yang demokratis, yang memberikan ruang kebebasan berpendapat, tidak mudah menangkap orang. Karena itu memerlukan.
Baik, Bang Obed singkat.
Terakhir dari Anda sebelum nanti akan ke
Bang Abalin lagi singkat dari Anda. Jadi apa harapan
Dari kami ketika kemudian ada penangkapan.
Terhadap aktivis ini, apa yang akan dilakukan?
Setelah ini singkat saja Bang Ubedillah.
Ya, saya kira pemerintah.
Melakukan penangkapan.
karena sumbang dari
Demonstrasi.
Sumbangan dari teman.
Demokrasi juga cukup berharga.
Untuk membuat suatu
Menjadi lebih baik. Oke.
Kemudian yang kedua.
Langkah.
Bisa dilakukan.
Entitas.
Yang baru ini.
Kami tentu adalah.
Palsu.
Terhadap korban yang dituduh melakukan kekerasan. Karena menurut analisis saya sebagai akademisi juga, sulit untuk membuktikan bahwa orang-orang melakukan kekerasan, merusak aktivitas apa dan lain-lain itu atas perintah.
Dana Nainggolan, tidak ada buktinya.
Oke, ya, baik. Bang Ubed.
Baik, saya ke Bang Abalin.
Bang Abalin, terakhir dari Anda, pemerintah tidak bisa
Serta merta kemudian lepas tangan begitu saja atas.
Apa yang terjadi penangkapan terhadap sejumlah orang ini.
Terakhir dari Anda, Bang Abalin.
Ya, sedikit dulu.
Dalam regulasi kita itu.
Adalah pembantu presiden.
Dengan tugas-tugas dalam bidang.
Bidang hukum, politik,
Dan keamanan, menyusun kebijakan-kebijakan.
Nggak ada cerita menteri itu bisa melakukan.
Perintah ke sana, perintah kemari.
Sesuka hati. Orang penyidik.
Saja itu tidak bisa ada orang.
Intervensi orang penyidik itu adalah hak.
Prerogatif dia untuk bisa.
Menentukan seseorang itu ditahan atau tidak.
Tidak mungkin juga polisi bisa.
Menangkap orang tanpa ada data dan.
Dokumen yang kuat.
Satu. Yang kedua saya ingin
Mengatakan bahwa dalam posisi
Seperti inilah tugas saya.
Kemudian Ubaidillah. Kita
Orang-orang yang terpelajar, orang-orang yang
Sekolah, orang-orang yang punya gelar tinggi-tinggi.
Ini dalam dialog.
Ini juga harus memberikan pembelajaran.
Jadi tidak bisa kita pakai.
Opini kita menjelaskan tentang.
Masalah-masalah yang terkait dengan.
Apa-apa yang sedang dilaksanakan.
Pasti menggunakan fakta fakta.
Yang ada di tangan polisi.
Tidak bisa kita pakai opini.
Kasihan. Nanti merusak.
Sistem tata negara kita ini.
Ini harus dilakukan, kemudian.
Memberikan kepercayaan atas.
Langkah-langkah yang dilakukan oleh kepolisian.
Negara. Nggak bisa kita memberikan.
Keterangan seenak perut kita.
Karena itu akan menyesatkan publik.
Di tanah air. Itu aja sebetulnya.
Keterangan saya. Baik, Bang Ubedillah.
Badrun, terima kasih banyak. Bang Abalin.
Terima kasih banyak untuk waktunya. Kita akan
Lihat bagaimana proses hukum.
Berjalan dan tadi kami juga sudah.
Berusaha untuk menghadirkan pihak.
Kepolisian, tapi tidak bisa bergabung sampai dengan
Malam hari kita berharap tentu prosesnya.
Berjalan seadil-adilnya. Terima kasih banyak.
Bang Abalin, terima kasih banyak Bang Ubedillah Badrun.
Sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.
Usai jeda kami akan.
Segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.